Jumlah kasus harian COVID-19 di Indonesia kembali meningkat pasca libur Lebaran seiring dengan tingginya mobilitas penduduk serta longgarnya penerapan protokol kesehatan di berbagai daerah.
Peningkatan kasus tersebut didominasi oleh varian baru Arcturus yang masuk ke Indonesia sejak Maret lalu.
Bagaimana pantauan Kemenkes terhadap meningkatnya kasus harian COVID-19? Sudah bergabung melalui sambungan Zoom.
Kepala Biro Komunikasi dan Pelayanan Publik Kemenkes, Dr. Siti Nadia Tarmizi. Selamat
Selamat malam, dok. Selamat malam, Mas Reza. Salam sehat.
Salam sehat selalu. Dok, bagaimana pantauan dari Kemenkes terhadap meningkatnya kasus harian COVID-19? Apakah ini masih dalam kategori terkendali?
Ya, kalau kita lihat memang sudah hampir 2 minggu belakangan ini terjadi peningkatan kasus ya yang cukup signifikan.
Yang tadinya kita hampir 10 bulan itu rata-rata kasus konfirmasi positif itu berada pada kisaran antara 200 sampai 500.
Tapi di dalam 2 minggu terakhir ini, 2 atau 3 minggu terakhir ini,
Terjadi peningkatan yang cukup signifikan.
Diawali dengan 800, kemudian naik 1.300, bahkan kemarin sudah mencapai angka 2.600.
Nah, tentunya faktor utama pemicu adanya peningkatan kasus ini adalah kita menemukan di akhir Maret itu di minggu keempat.
Adanya subvarian baru yaitu Arcturus atau XBB.
Nah, tentunya kita selalu ketahui bersama bahwa peningkatan kasus yang cukup signifikan itu umumnya terjadi karena.
Adanya subvarian baru dan biasanya 6 sampai 8 minggu setelah kita temukan kasus tersebut atau subvarian tersebut.
Maka puncaknya akan terjadi.
Jadi memang minggu-minggu ini sampai dengan akhir minggu keempat bulan Mei dan awal Juni.
Itu memang kita masih terus akan melihat fluktuasi kemungkinan adanya peningkatan kasus.
Oke, berarti tren kenaikan kasus akan terjadi pada minggu pertama Mei sampai dengan minggu pertama.
Di Juni, sekitar 4 minggu ke depan.
Tapi kalau saya tanya terkait dengan angka penularan, angka kematian, serta BOR sejauh ini seberapa aman?
Ya, kenapa kemudian kita mengatakan peningkatan kasus yang setelah cukup rendah 10 bulan ya?
Bahkan kalau kita lihat angka 2.600 itu adalah angka tertinggi sejak 5 bulan yang lalu ya kita lihat.
Ini kita katakan bahwa kita masih pada posisi aman karena kalau melihat pada indikator WHO.
Ini masih jauh dari angka angka garis batas minimal.
Kita tahu bahwa kalau untuk kasus konfirmasi positif itu tidak boleh lebih dari 5 sampai 8 per 100 ribu penduduk.
Tetapi jumlah tempat tidur itu jauh sangat berkurang kalau kita bandingkan saat penanganan COVID yang lalu.
Jadi memang karena saat kemarin banyak tempat perawatan yang sudah dialihfungsikan dari tadinya diberikan untuk pasien COVID.
Tapi kemudian sudah banyak digunakan untuk pasien pasien lainnya.
Jadi karena melihat kondisi tersebut dan walaupun jumlah peningkatan kasus 2.600 per kemarin.
Angka yang dirawat di rumah sakit maupun.
Angka kematian masih sangat-sangat rendah.
Dan ini sesuai juga dengan pola daripada yang disampaikan WHO.
Bahwa varian Arcturus ini penularannya cepat, lebih cepat dari varian-varian BA4 atau BA5.
Tetapi tingkat fatalitasnya sangat rendah.
Oke, tadi Anda juga mengatakan, dok, bahwa yang salah satu menjadi penyebab meningkatnya kasus ini adalah subvarian baru, Arcturus ini.
Sebenarnya seberapa bahayanya dan seberapa khawatirnya kita melihat adanya subvarian itu yang menyebar saat ini?
Kalau ada peningkatan atau pelonjakan kasus, kita harus waspada ya.
Dan artinya dalam meningkatkan kewaspadaan itu adalah upaya kita supaya bisa segera memutuskan rantai penularan.
Walaupun kalau kita lihat sekarang dengan varian subarcturus ini.
Orang yang tertular atau orang yang sakit itu gejala sakitnya atau masa sakitnya itu jauh lebih pendek dibandingkan varian Delta.
Ataupun varian-varian COVID sebelumnya.
Jadi biasanya 3 sampai 5 hari kalau kita periksa maka hasil laboratorium kita akan menjadi negatif.
Begitu juga gejala yang kita rasakan.
Demam, batuk, pilek yang sifatnya sangat ringan, yang kadang-kadang gejala ini hilang sudah dalam 2 sampai 3 hari.
Oleh karena itu yang penting saat ini kalau kita lihat ada peningkatan kasus yang cukup signifikan terjadi.
Maka adalah kita segera mengupayakan.
Jangan sampai penularan itu semakin cepat di dalam masyarakat.
Karena kita tahu bahwa resiko kematian dan resiko sakit berat itu masih ada, terutama pada dua kelompok.
Yaitu orang yang dengan komorbid, punya penyakit darah tinggi tidak terkontrol, punya gula darah,
Ataupun orang-orang yang memiliki kelainan imunitas serta juga pada lansia.
Jadi ini yang menjadi perhatian kita, di mana kalau kita lihat lansia yang mendapatkan booster 1.
Apalagi booster kedua itu masih cukup banyak yang belum mendapatkan suntikan booster ini.
Oke, berarti mereka kelompok yang rentan masih sama dengan varian COVID-19 lainnya, yaitu orang dengan komorbid dan juga lansia begitu ya.
Tapi kalau kita bicara soal efek, dok, apa sebenarnya efeknya bagi mereka yang sudah melaksanakan vaksin dua kali?
Booster pertama dan juga booster kedua. Apakah ada perbedaan?
Ya, kalau kita lihat gejalanya dan juga masa sakitnya.

Umumnya yang sudah mendapatkan booster dua kali itu resiko untuk tertular lebih rendah.
Mereka yang masih tertular umumnya tidak memiliki gejala dan biasanya mereka mengetahui kalau dirinya tertular itu.
Kalau kemudian ada anggota keluarganya yang kemudian sakit, diperiksa tidak sengaja positif dan mereka kemudian melakukan pemeriksaan.
Jadi karena cenderung tidak bergejala, khususnya mereka yang sudah mendapatkan booster kedua.
Dan juga gejalanya sangat sangat ringan.
Inilah manfaat yang dirasakan.
Sementara kalau kita lihat dari jumlah kurang lebih 2.500 yang dirawat di rumah sakit per minggu kemarin.
Itu adalah orang-orang yang mendapatkan vaksinasi itu baru dua kali.
Jadi belum mendapatkan booster secara lengkap.
Oke, berarti resiko penularan tetap ada, namun mungkin gejalanya sedikit lebih ringan.
Tapi kalau kita bicara mengenai gejala khusus, ada nggak sih dok di antara subvarian corona ini dengan yang lainnya yang sudah ada?
Ya, kalau secara spesifik, kalau kita lihat dari 22 kasus yang positif Arcturus, kita lakukan penyelidikan kontak.
Itu hanya satu kasus ya dilaporkan memiliki gejala seperti sakit mata.
Karena kalau di India itu dilaporkan gejala yang memiliki sakit mata atau infeksi pada mata itu cukup banyak.
Sementara di Indonesia kita tidak menemukan gambaran tersebut, hanya ada satu kasus saja.
Tapi itu juga sakit mata yang mata merah ya, bukan sampai kemudian belekan atau sakit mata yang berat.
Jadi memang kalau kita lihat gejala umum yang terjadi itu adalah hanya demam, batuk, pilek.
Dan gejala-gejala lain seperti hilang penciuman, hilang kemudian rasa itu tidak terjadi pada varian subarcturus ini.
Oke, baik dok. Sejauh ini apakah Kemenkes sudah menemukan penyebab awalnya?
Apakah memang penularan yang terjadi
Impor kasusnya, import case dari luar negeri, atau memang sudah awalnya tersebar di negara ini juga?
Ya, dari kasus yang kita temukan di pertama kali ya, dua kasus itu memang yang satu adalah pelaku perjalanan luar negeri dari India.
Dan yang satu sebenarnya tidak ada riwayat perjalanan luar negeri ataupun kontak dengan orang yang melakukan perjalanan luar negeri.
Jadi memang dua faktor ini karena kemungkinan masuknya subvarian ini.
Juga dari pelaku perjalanan luar negeri, tapi mutasi ini bisa juga terjadi secara lokal kalau kita lihat.
Oke, berarti ini juga bisa dibilang bahwa ada pengaruh dari mobilitas masyarakat di musim Ramadan kemarin sampai dengan Idul Fitri begitu ya.
Terjadi peningkatan kasus terutama dari subvarian ini?
Ya, terjadinya varian baru bisa terjadi karena kan virusnya terus-menerus bermutasi ya.
Nah, kuncinya adalah tadi orang yang harusnya positif itu kemudian melakukan isolasi ya.
Tidak kemudian beraktivitas ataupun melakukan interaksi dengan masyarakat lain.
Nah, tentunya saat ini kita pemerintah menghimbau bahwa masyarakat yang merasa kondisi kesehatannya tidak fit itu segera untuk melakukan tes.
Karena sebagian besar masyarakat sekarang cenderung tidak tes, Mas Reza. Kenapa?
Karena tadi gejalanya sangat ringan atau merasa seperti pegel-pegel saja, tapi kemudian sembuh dalam.

nah faktor inilah karena kemudian terjadi kondisi yang tidak fit
Mengetahui status apakah positif COVID atau tidak.
Melakukan interaksi dengan orang lain, ini bisa menjadi faktor pemicu terjadinya subvarian baru ini.
Mungkin ini juga bisa menjadi tantangan baru bagi Kemenkes.
Banyak sekali masyarakat yang merasa bahwa COVID-19 sudah tidak ada di sekitar kita begitu.
Sehingga itu juga yang menjadi salah satu penyebab untuk vaksin booster mungkin tidak terlalu banyak sehingga peningkatan kasus juga terjadi.
Tapi kalau kita bicara mengenai vaksin booster, bagaimana sejauh ini pencapaiannya?
Ya, kalau kita lihat ini yang terus menerus ya kita sampaikan dan kita himbau kepada masyarakat.
Terutama juga pada saat arus mudik maupun arus balik.
Karena kita tahu bahwa arus mudik ini diperkirakan jauh lebih tinggi dibandingkan tahun lalu.
Juta orang akan bermobilitas dan potensi kemudian penularan akan terjadi lebih cepat.
Dikarenakan mobilitas yang bergerak cukup tinggi ini.
Nah, tentunya kami selalu menghimbau dan juga menyampaikan kewaspadaan.
Apalagi kemudian kalau kita lihat terjadi peningkatan kasus yang cukup signifikan selama arus mudik dan arus balik ini.
Sehingga vaksinasi booster itu menjadi salah satu yang terus-menerus kami ingatkan kepada masyarakat.
Untuk segera mendapatkan vaksinasi ini.
Bahkan saat ini kita sudah bisa memberikan vaksin Indovac itu sebagai booster untuk Pfizer.
Booster untuk AstraZeneca yang tadinya sebelumnya hanya bisa diberikan untuk penerima vaksin-vaksin yang Sinovac.
Orang yang mendapatkan vaksin Sinovac.
Jadi kalau saat ini tentunya sudah sangat mudah karena Indovac sendiri adalah produksi dalam negeri.
Sehingga tentunya kita tidak perlu khawatir akan terjadinya stock out daripada vaksin.
Baik, berarti stok atau ketersediaan vaksin secara nasional masih aman ya?
Karena tadi kita mendengarkan informasi sebelumnya bahwa di Surabaya juga.
Ternyata sulit untuk mendapatkan vaksin booster di sana.
Ya, memang persetujuan untuk penggunaan Indovac ini baru kurang lebih satu minggu.
Dan kita terus memantau stok dan ketersediaan vaksin supaya menghindari.
Jangan sampai kemudian vaksin ini terjadi banyak yang kadaluarsa.
Karena memang laju penyuntikan yang tadinya 800 ribu, 1 juta, sekarang ini sudah kurang lebih hanya 10 ribu bahkan.
Bahkan sampai dengan maksimum
tiga puluh ribu empat puluh ribu per hari
Jadi sudah sangat jauh laju penyuntikan vaksin ini.
Kita harus menjaga jangan sampai kemudian vaksin ini juga terbuang, tidak digunakan karena kadaluarsa.
Baik, berarti tetap ya karena COVID-19 masih ada, ini hal-hal kita juga masih tetap jaga.
Seperti protokol kesehatan tetap dijaga dan juga jangan lupa untuk vaksin booster.
Terutama untuk mereka yang memang beraktivitas padat serta kelompok tadi yang rentan terhadap penularan dari COVID-19 ini.